Aksi perusakan puluhan tanaman pisang milik Gendro Wulandari.
Seorang ibu rumah tangga asal Karangnongko, Blitar, Jawa Timur ini.
Terjadi 7 Februari 2022 lalu di Desa Gondangan.
Seorang diri ia mempertahankan lahan dan tanaman pisangnya.
Dari perusakan oknum mafia tanah.
Tak hanya merusak tanaman, mereka juga melakukan ancaman pembunuhan.
Terhadap Gendro dan kedua orang tuanya.
Mereka berdalih Gendro Wulandari sudah tak memiliki hak tanah.
Karena gugatannya kalah di pengadilan.
Atas perlakuan ini, Gendro Wulandari melaporkan kasus ini ke Mapolda Jatim.
Saya kelahiran situ, nenek orang tuanya orang situ.
Dan kalau masalah tanah ini sebenarnya sudah proses hukum sudah selesai.
Sudah ada eksekusi, kami menang di pengadilan, orang tua saya.
Di Jakarta, penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Melakukan pengusutan terhadap kasus mafia tanah.
Yang mengambil tanah dan bangunan milik seorang nenek.
Yang tinggal sendirian.
Oleh pelaku, si nenek dipaksa meninggalkan tanahnya.
Dan dikirim ke panti sosial setelah tanahnya diambil.
Selasa sore, ketua panti sosial diperiksa sebagai saksi.
Dengan melakukan pemanggilan-pemanggilan terhadap para terduga.
Mafia-mafia tanah tadi. Termasuk nanti tanggal 22.
Itu penjadwalan pemanggilan terhadap orang yang membeli.
Pihak ketiga yang membeli aset tanah dan bangunan Nenek Titin itu.
Kasus ini diketahui dilaporkan oleh keluarga sang nenek.
Usai menjalani pemeriksaan.
Saksi yang enggan dimintai keterangan ini.
Langsung pergi meninggalkan gedung Polda Metro Jaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.